Kementerian Energi dan Sumber Daya Manusia menggelar konferensi pers perihal turunnya harga BBM seiring turunnya harga minyak dunia.
Dirjen Migas Kementerian ESDM Joko Siswanto menyatakan BBM jenis eceran turun kisarannya mulai dari yang terendah Rp50 sampai yang tertinggi Rp800 per liter.
Dirjen Migas Kementerian ESDM Joko Siswanto menetapkan harga jual eceran jenis BBM umum terbaru untuk SPBU maupun SPBN melalui keputusan Menteri ESDM nomor 19K/10 MEM/
Di antaranya PT Pertamina untuk harga Pertamax turun sekitar 350 per liter, yakni dari sebelumnya berkisar Rp10.150 sampai Rp9.850 per liter.
Sedangkan untuk Pertamax Turbo PT Pertamina turun sekitar Rp800 per liter dari sebelumnya Rp12.000 sampai Rp11.200 per liter.
Untuk harga Pertalite dinyatakan tidak ada penurunan.
Untuk harga premium, penyelarasan dilakukan dengan menyamakan dengan wilayah di luar Jawa, Madura, Bali.
Semua ketentuan harga BBM jenis eceran itu harus diikuti oleh semua badan usaha.
Oleh seluruh badan usaha telah menyesuaikan harga.
BBM-nya penurunannya itu paling rendah Rp50, paling tinggi penurunannya sampai Rp1.100.
Jadi dengan adanya penurunan ini maka masyarakat dapat membeli BBM sesuai harga yang wajar.
Adapun untuk yang premium, Pertamina juga telah menurunkan harganya, menyesuaikan dengan harga di Jawa Bali.
Di mana sebelumnya harga di luar Jamaliah itu lebih tinggi dari Jamaliah.
Penurunan harga bahan bakar minyak non-subsidi oleh Pertamina juga diikuti oleh badan usaha lainnya.
Dan berikut daftar harga jual eceran BBM non-subsidi per Februari tanggal 9.
Pemerintah pusat melalui PT Pertamina Persero menurunkan harga sejumlah bahan bakar minyak mulai tanggal 10 Februari.
Pemerintah pusat melalui PT Pertamina Persero melakukan penyesuaian harga bahan bakar mulai pukul 00.10 Februari.
Sejumlah bahan bakar alami penurunan harga mulai Rp50 hingga Rp800 per liternya.
Harga Pertamax Turbo turun Rp800 dari asalnya Rp12.000 menjadi Rp11.200.
Pertamax turun Rp350 dari Rp10.200 menjadi Rp9.850 per liter.
Tak ketinggalan, harga Dex turun Rp50 dari Rp11.750 menjadi Rp11.700.
Dexlite juga turun dari Rp10.300 menjadi Rp10.200 atau turun Rp100 per liter.
Sementara Pertalite tidak mengalami penurunan, yaitu tetap Rp7.650 per liter.
Penurunan harga bahan bakar minyak ini disambut beragam oleh pengendara.
Ada yang antusias, namun ada juga yang mengaku belum tahu tentang kabar turunnya harga ini.
Bahan bakarnya? Pertamax. Gimana harganya, Pak? Murah ya, turun ya, Pak ya?
bapak memang biasa pakai pertama
Tidak beralih ke Pertamax, Pak, kan turun harganya.
Belum, belum. Saya baru tahu turun.
Baru tahu ya. Kalau udah tahu mau kembali lagi ke Pertamax, Pak?
Awalnya dulu memang pakai Pertamax.
Penurunan harga bahan bakar minyak juga disambut baik pengelola SPBU.
Apalagi banyak yang beralih menggunakan Pertamax.
Alhamdulillah, Pertamax memang salah satu produk.

Karena peminatnya cukup banyak, khususnya kendaraan roda 2.
Di mana dengan penurunan harga ini mungkin akan bertambah ketertarikan konsumen untuk selalu menggunakan produk Pertamax tersebut.
Penyesuaian harga bahan bakar minyak ini dilakukan sesuai dengan harga mentah minyak dunia yang turun serta penguatan nilai rupiah terhadap dolar Amerika.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.